Yang seadil-adilnya, Bapak. Please, aku mau ngapain?
Berikan sepaket dengan si Kuat Ma'ruf. Memang betul-betul sejodohlah Putri dengan Kuat Ma'ruf ini. Dengan tuntutan yang sama 8 tahun untuk yang sudah mengetahui.
Matang-matang persiapan perencanaan pembunuhan ini. Jadi betul.
Betul tidak adil buat kami, orang tua rakyat yang kecil ini tuntutan ini. Mohon.
Hakim, tolong kami, berikan kami keadilan. Berikan keputusan semaksimal mungkin buat Putri yang mengetahui semua perencanaan.
Pembunuhan ini. Harapan kami, Pak Hakim yang mulia, utusan Tuhan. Tolong kami diberi keadilan yang seadil-adilnya, Bapak.